Bagi Anda yang belum melaporkan surat pemberitahuan tahunan atau SPT pajak, jangan khawatir.
Direktorat Jenderal Pajak resmi memperpanjang batas waktu penyampaian SPT orang pribadi hingga 21 April 2019.
Langkah Ditjen Pajak dilakukan untuk mengantisipasi membludaknya antrian peserta amnesti pajak.
Sebelumnya, tenggat pelaporan SPT pajak jatuh pada 31 Maret 2017.
Namun pada tanggal yang sama juga merupakan hari terakhir program amnesti pajak.
Kepada cnnindonesia.com, staf ahli Menteri Keuangan Bidang Kepatuhan Pajak, Suryo Utomo menegaskan.
Perpanjangan waktu ini hanya berlaku untuk penyampaian SPT.
Sedangkan batas akhir pembayaran pajak tahun fiskal 2016 tetap 31 Maret 2016.